Bicara mengenai fasilitas dan juga berbagai kegiatan ini, ada kegiatan yang pastinya pernah diikuti ketika sekolah dasar begitu ya, pramuka.
Pramuka, Praja Muda Kerana.
Betul, ada Sandi Morse dan juga Sandi-Sandi yang Saya nggak bisa.
Dan kali ini sebanyak 25.000 anggota Pramuka sekota Madya Bandar Lampung ternyata melakukan permainan semapur secara bersama-sama selama 30 menit.
Kegiatan ini berhasil masuk Museum Rekor Indonesia.
Ya, kita lihat bersama.
Ribuan murid sekolah berseragam pramuka sudah datang ke Stadion Pahoman Bandar Lampung sejak Senin pagi.
Mereka akan memainkan semapur, komunikasi jarak jauh yang menggunakan perangkat bendera.
Tercatat setidaknya 25.000 murid sekolah di seluruh Bandar Lampung terlibat dalam permainan mengirim dan menerima berita lewat semapur ini.
Agar bergerak serentak, beberapa murid ditunjuk sebagai pemimpin dan berada di atas panggung.
Ya, persiapannya kurang lebih 2,5 bulan dan hasilnya luar biasa maksimal ya. Dan juga ini.
Apresiasi dari seluruh teman-teman pengurus semua dari tingkat kecamatan, kelurahan, dan juga anak-anak yang luar biasa ini mudah-mudahan.
Pramuka yang ada di Kota Bandar Lampung selalu memberikan support yang luar biasa.
Khususnya untuk pembangunan Kota Bandar Lampung, pemerintah provinsi maupun tingkat nasional.
Permainan semafor ini mendapatkan pengakuan dari Museum Rekor Indonesia atau MURI. Hormat semuanya.
Dengan peserta terbanyak.
Jadi pada saat awal acara ini kami sudah keliling naik motor, Mas.
Kita dengan panitia juga kita coba survei titik yang menjadi tempat untuk pelaksanaan Semaprodi dan baris.
Dan memang sudah banyak sekali, dan nanti untuk verifikasi data akan menyusul kembali.
Karena tapi yang penting tadi kita sudah verifikasi keliling dan memang sudah masuk ke angka itu dan sudah cukup untuk memecahkan rekor MURI.
Acara ini sendiri digelar untuk memperingati Hari Pramuka beberapa waktu yang lalu.